Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono kembali menggulirkan kritikan terhadap pemerintah Jokowi.
SBY mencatat ada 7 poin kritikan mulai dari permasalahan ekonomi, sosial hingga isu politik.
Salah satunya SBY menyebut adanya intervensi pemerintah ke internal partai politik.
Yang berakibat pada persaingan yang tidak fair dalam tanda kutip.
Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono menyampaikan kritik dan masukan.
Kepada pemerintahan Jokowi JK saat buka puasa bersama Partai Demokrat di Cikeas kemarin.
Ada 7 poin kritik dan masukan yang disampaikan Presiden ke-6 RI itu.
Mulai dari permasalahan ekonomi, sosial, keamanan dan pertahanan, hingga isu politik.
Rakyat merasakan adanya tangan-tangan tak kentara yang mencampuri urusan internal sejumlah partai politik.
Di samping merusak sendi-sendi demokrasi.
Tindakan demikian juga.
Kita ingin menghadirkan kompetisi politik yang fair.
Dan berdasarkan fair play.
Jika intervensi itu membuat sebuah partai menjadi lemah dan terpecah atau divided.
Sehingga tidak lagi memiliki kemampuan untuk bersaing.
Baik dalam pilkada maupun pemilu nasional.
Hal demikian merupakan tindakan yang tercela.
SBY memberikan kritikan ke Jokowi.
Maret lalu dalam rangkaian Tour de Java,
SBY pernah menyebut pemerintahan saat ini banyak menguras anggaran di sektor infrastruktur.
Di saat ekonomi tanah air sedang lesu.
2 hari setelah dikritik SBY,
Jokowi tiba-tiba meninjau proyek Hambalang Bogor.
Usai kunjungan itu, melalui cuitan di Twitternya,
Jokowi berujar sedih melihat kondisi proyek di era SBY itu mangkrak pembangunannya.
Saling kritik berbalas pantun yang dinilai memiliki simbol politik.
Komunikasi politik antara SBY dan suksesornya saat ini beberapa kali menjadi sorotan.
Ini karena aksi lempar kritik itu dilakukan oleh dua tokoh politik dengan karakter yang berbeda.
SBY yang senang mengemukakan ide-ide dan pandangannya kepada publik.
Sementara Jokowi yang lebih suka terjun ke lapangan.